Yang cantik tapi enggak. Kamu punya semuanya. Kamu benar-benar sempurna. Makasih, Mas. Ya udah aku telepon temennya Reva dulu ya. Sebentar. Angel kan taunya Surti ini bininya Mas B.
Dia udah ketemu sama Surti.
Mau gak mau nih ya, gue harus bicara kayak Surti.
Aduh, rempong banget.
Tapi nggak mungkin juga kan ngomongnya di depan Mas B.
Aku kok nyari di sini nomornya nggak ada ya?
Iya, tapi aku sempat catat, tapi aku taruh di mana ya?
Di kamar, di tas aku.
Sebentar aku ambil dulu ya, Mas ya.
Kayak spion aja.
Nah, Angel tahu nggak?
Kalau Boy sama Reva dan temen-temennya.
Gak tahu, Tante.
Oke, itu nggak penting.
Yang terpenting saat ini kamu harus diam-diam.
Ya, ke tempat peresmian klub motor itu.
Terus kamu fotoin Reva lagi berduaan sama Boy.
Biar tante bisa tunjukin ke papanya Reva.
Kalau mereka berduaan dan mesra-mesraan.
Boleh, Tante, dengan senang hati.
Tapi aku gak tahu tante basecamp mereka di mana.
Nanti basecampnya biar tante SMS-in aja.
Soalnya tante harus tanya dulu sama papanya Reva.
Karena papanya Reva yang tahu di mana tempatnya.
Dengan senang hati ditunggu SMS-nya.
Katanya dia mau kok mata-matain Reva.
Yes, gue berhasil bikin Mas B bersikap baik lagi sama gue.
Kira-kira kapan mata-mata itu kasih kita kabar?
Sabar dong, Mas. Nah, sekarang kan aku mau nanya Mas.
Di mana tempat Reva berada sekarang.
Karena aku nggak tahu yang tahu.
Kantor Kodim ya.
Apa yang udah diomongin mama sama Boy ya?
Halo, assalamualaikum Boy. Kamu lagi ada di mana?
Lagi di warung nih, Pak.
Lagi ngumpul sama teman-teman soalnya di sini lagi ada.
Ya oke kalau gitu lanjut aja.
Papa tunggu di rumah ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak.
lucu juga ya
Lucu juga ya.
Kalau punya klub motor.
Terus aku ketuanya.
Kamu gak makan?
Atau mau aku ambilin sekalian aja?
Kayaknya aku mau nambah juga sih.
Enggak usah, gak usah.
Ntar aja, belum lapar soalnya.
Ih, kamu ngapain sih ngeliatin aku terus kayak gitu?
Mendingan gini aja deh biar aku enak juga.
Mendingan kamu makan, aku makan. Jadi kita sama-sama makan gitu. Soalnya kalau kamu liatin kan.
Jadi penasaran nih, coba makan. Makannya.
Sayur doang lagi ya ampun.
Udah habis tahu. Udah habis apaan?
Itu banyak tuh. Ini aku yang ambil banyak.
Kok aku jadi lapar ya ngeliat kamu makan ya.
Katanya nggak lapar.
Ya, ngelihat kamu makan sambil senyum-senyum kayak gitu ya jadi lapar lah.
Ambillah satu.
Gak boleh ah, nyomot-nyomot kayak gitu jelek tau.
Mendingan gini aja deh, aku suapin biar tangan kamu juga gak kotor.
Soalnya kan ini kayak sop gitu.
Pakai kuahnya.
Sedikit lagi.
Rasain lo berdua.
Gue yakin banget.
Nyokap tirinya Reva pasti seneng banget liat foto yang ini.
Bokapnya Reva bakal makin kesel sama Boy.
Sampai akhirnya udah deh bener-bener gak ngebolehin mereka berdua ketemu lagi.
Kamu nanti di Bandung jangan lama-lama ya.
Di sini tuh ada yang nungguin kamu.
Ya, tenang aja, Kemot.
Aku gak akan pernah lupa itu kok.
Kamu ingat loh.
Tugas kamu itu di Bandung.
Untuk mulihin ingatannya Abah.
Kamu bawa ke tempat tempat yang bikin Abah tuh jadi ingat masa lalunya dia.
Ke saudara saudara kamu.
Ke tempat favoritnya Abah.
Jangan malah nyasar nanti.
Ntar kamu nyasar malah nyari AAA lagi di sana, ujang-ujang di sana.
Enggak dong, tenang aja Aa Kemot.
Cinta Neng Raya cuma buat Akemod deh.
Kamu gak pantas kalau manggilnya kemot.
Kemot itu udah panggilan sayang Abah buat aku.
Jadi kangen deh.
Kalau Abah manggil aku kemot.
Aku kira kamu gak suka dipanggil kemot sama Abah.
Yaudah kalau gitu mulai sekarang aku panggil kamu Kemot ya.
Jelek tau sampai semua teman-teman sekolah kamu tuh manggil aku kemot.
Udah keren.